Panel surya yang dirakit siswa Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 1 Sukorejo Kabupaten Pasuruan ini.
Siap menerangi akses jalan desa di sekitar sekolah.
Lampu bertenaga matahari ini dirakit para siswa.
Agar mampu mengubah energi matahari menjadi energi listrik untuk menghidupkan lampu.
Untuk membuatnya cukup sederhana.
Satu persatu dari komponen seperti pipa besi, baterai, lampu LED, panel surya,
Dan beberapa komponen lainnya dirangkai sesuai ukuran yang telah ditentukan.
Meski sederhana, para siswa harus teliti dan berhati-hati agar hasilnya bagus dan maksimal.
Secara otomatis lampu energi surya ini akan menyala jika tidak terkena cahaya matahari.
Dan akan mati jika terkena cahaya matahari.
Manfaat panel surya untuk menerangi jalan, tujuannya untuk mengurangi biaya listrik.
Kenaikan listrik, jadi agak lebih.
Jadi kontribusinya ke masyarakat, kita membantu penerangan jalan raya atau jalan umum desa.
Panel surya buatan siswa ini mampu bertahan hingga 6 jam.
Selain itu, panel surya ini lebih ramah.
Dan bisa menghemat biaya listrik bagi warga.
Nah, rencananya siswa-siswa SMK ini akan memberikan pelatihan khusus bagi warga untuk membuat panel listrik.